Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meninjau proyek pembangunan.
Pengembangan Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Minggu siang.
Dengan adanya runway 3, ditargetkan Bandara Soetta mampu menampung 100 juta penumpang per tahun.
Pada tahun 2025 mendatang.
Pengembangan Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang terus dikebut oleh PT Angkasa Pura.
Dengan pembangunan berbagai proyek peningkatan kapasitas.
Kondisi tersebut mendapat perhatian khusus dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Yang meninjau pengerjaan pembangunan landasan pacu atau runway 3.
Pembangunan East Cross Taxiway, pembangunan apron dan taxiway untuk terminal kargo.
Dengan pembangunan tersebut, Bandara Suta mampu meningkatkan daya tampung.
Dari saat ini hanya mampu menampung 63 juta penumpang.
Akan menjadi 100 juta penumpang per tahun pada tahun 2025 mendatang.
Begitupun dengan peningkatan lalu lintas pergerakan pesawat dari 81 pergerakan.
Menjadi 114 pergerakan pesawat per jam.
Sehingga tidak ada lagi antrean pesawat.
Di runway.
Soekarno-Hatta akan meningkatkan kapasitas yang sekarang ini sudah 63 juta.
Kita akan rencanakan bisa menampung kurang lebih 100 juta lebih.
Yang kita bangun adalah runway ketiga. Ya.
Runway ketiga disertai dengan taksi.
Dan juga kita membangun East Cross Taxiway.
Direktur Utama PT Angkasa Pura II.
Muhammad Awaludin menargetkan.
Runway 3 dapat dioperasikan pada bulan Agustus 2019.
Atau 16 bulan pengerjaan terhitung mulai akhir bulan April 2018.
Saat ini, proses pembebasan lahan masih dikebut.
Kekurangan lahan seluas 101 hektar dari total 216 hektar lahan yang dibutuhkan.
Pembebasan lahan akan diselesaikan pada bulan September 2018 mendatang.
Dan lahan yang sudah dibebaskan telah dilakukan pembangunan secara paralel.
Sudah menyelesaikan sampai Jumat kemarin itu 150.
Dari sih rencana 216 hektar.
Jadi masih tersisa kurang lebih 100-101 hektar.
Nah, ini terus berjalan.
Asumsi ini kita hitung, kita akan selesaikan di sekitar bulan Agustus September 2018.
Nilai investasi pembangunan landasan pacu atau runway 3 mencapai 2,6 triliun rupiah.
Keseluruhan pengembangan ini dilakukan sebagai upaya menjadikan Bandara Suta.
Memiliki daya saing di antara bandara kelas dunia lainnya.
Dan untuk mengantisipasi pertumbuhan penumpang pesawat di masa depan.
Turnya CNN Indonesia.